Ibu sudah memutuskan untuk menerima lamarannya Pak Fauzan.
Jadi kita akan segera menikah.
Itu berita yang bagus.
Sekarang rambut ini akan aku kirimkan ke Australia.
Untuk tes DNA.
Kalau benar-benar Lia adalah anak kandung Yos.
Dia akan aku singkirkan selama-lamanya.
Lihat, aku bawa apaan?
Jadi kamu kenal sama Om Fauzan?
Pengacara yang bantuin ibu aku itu.
Kamu kenal dari mana?
Om Fauzan itu kan punya anak perempuan.
Jangan-jangan dia papanya Juwita yang kamu kenal itu.
Bisa nggak sih kamu nggak tanya-tanya terus?
Boleh aku bicara sebentar?
Aku. Ayo dong, Bu. Ibu kasih tahu.
Kenapa tadi ibu tuh tolak Om Fauzan?
Aduh, Lia, udah deh ah.
Habis dia tuh penasaran banget, Bu. Loh,
Sekarang gini, Om Fauzan itu kan orangnya lumayan ganteng.
Dia tuh selalu nolongin ibu kan?
Iya, rasa cocok kok.
Kok ngawur sih? Lia tuh nggak ngawur.
Lagian kan kalau misalnya ibu kawin sama Om Fauzan,
Ibu bakalan seneng.
Jadi kan Lia juga punya bapak.
Impian Lia selama ini terkabul deh.
Ya, walaupun sih.
Sebenarnya Lia pengen punya ayah kayak Om Yos.
Tapi kan Opi sudah punya istri ya, Bu ya.
Kalau Om Fauzan kan istri udah meninggal.
Tidak, aku tidak bisa.
Aku tidak bisa menerima Fauzan.
Karena sampai saat ini.
Aku masih sangat mencintai Mas Yos.
apa sih lia
Ya.
Ini ada kiriman dari Australia untuk Ibu.
Terima kasih, Bu.
Tes DNA ini keluar juga.
Dan ini adalah bukti.
Untuk membuktikan Lia itu anak kandung Yos.
Sebaiknya tidak aku buka sekarang.
Karena nanti kejutannya hilang.
Kamu tahu isi amplop ini?
Isi amplop ini tes DNA Lia dan Yos.
Ini adalah bukti yang paling akurat untuk membuka kebenaran.
Apakah benar-benar Lia anak kandung Yos.
Dan kamu tahu kalau ternyata Lia adalah anak kandung Yos.
Saya akan menyingkirkan Lia selama-lamanya.
something tersebut tidak akan membika jelas
Berarti selama ini dugaanku salah.
Lia benar-benar bukan anak Yos.
Hasilnya apa, Bu?
Walaupun bukti ini menyatakan bahwa Lia bukan anak Yos.
Saya tidak akan melepaskan kamu begitu saja.
Saya akan membuat hidup kamu menderita.
Selama kamu masih dekat sama Yos.
Tes itu menunjukkan bahwa Lia bukan anak Yos.
Aku tidak pernah berhubungan dengan laki-laki lain selain Mas Yos.
Lia itu betul-betul anak Mas Yos.
Tapi kok hasilnya? Jadi, tes

Aku tidak pernah.
Laki-laki lain selain.
Dia itu betul-betul anak Mas Yos.
Sudah menukar hasil tes.
Waktu itu.
Aku lihat Ingrid menyuruh seseorang.
Buat mengambil sampel rambut Lia.
Yang aku tahu itu akan dites di Australia.
Enggak apa-apa. Ada kotoran, ada kotoran.
oh udah hilang
Ada kotoran. Oh, udah hilang. Ya, udah nggak ada.
Nggak jadi, nggak.
Ya udah jajan ntar aja deh.
Kali jalan lihat-lihat lu.
Bagus teman gue nggak apa-apa.
Terima kasih, Fauzan.
Lagi-lagi kamu nyelamatin saya sama Lia.
Apa yang harus saya lakukan buat ngebalas kebaikan kamu?
Kamu terima cincin ini.
Ya, aku nggak mau maksa kamu.
Demi keselamatan kamu dan Lia.
Berarti Ingrid nggak akan ganggu kamu lagi.
Dan Ingrid juga nggak akan tahu kalau kamu punya hubungan dengan Yos.
karena kamu sudah punya suami
ya ini kanlah
jadi saya yang mau nyempai sesuatu
iya lihat lah
Ibu sudah.
iya lihat lah
iya lihat lah
kalau ada orang banyak jumlah ditanya

Fauzan.
Jadi kita akan segera menikah.
Itu berita yang bagus dong, Bu.
Dia ikut senang kok, Bu.
Om, selamat ya, Om.
Saya juga kebetulan udah kontak anak saya yang di luar negeri.
Sebentar lagi mungkin dia akan datang.
Nanti waktu kita menikah,
Kemungkinan dia udah bersama sama kita.
Aku terpaksa menikah dengan Fauzan.
Demi melindungi Lia.
ada yang menikah
Itu adalah Juwita yang Gilang kenal.
Aku bakalan jadi saudara tiri Juwita yang Gilang kenal itu.
Ibu kok mukanya sedih kayak gitu, Bu?
Bukannya ibu harusnya senang mau nikah?
Enggak, ibu nggak sedih kok.
Sebentar lagi kan kamu punya ayah tiri.
Apa kamu gak ngerasa takut atau canggung gitu, Lia?
Ya awalnya kan biasa lah, Bu.
Lama-lama pasti Lia bisa nganggep Om Fauzan kayak ayahnya Lia sendiri.